Udah kamu tenang aja sayang, sebentar lagi dua orang kurang ajar itu keluar dari sini.
Mami yakin gak sih cewek yang barusan Mami telepon itu bisa ngalahin si cewek bibir monyong itu?
Aduh sayang, temen mami itu kuat banget.
Lagi juga si monyong itu kan badannya ceking.
Pasti dia akan keluar dari rumah ini karena papi kamu gak ada.
Jadi nggak ada yang belain mereka lagi.
Cuma sekali pukul aja langsung mereka bisa pingsan.
Teu makan sekolahan euy.
Kemarin teh banyak kata-kata yang bikin sakit hati pan.
Tante juga sebenarnya sepi pisan ditinggal sama kamu teh. Aduh.
Tante, justru Opi yang harusnya makasih sama Tante.
Opi seneng deh. Tante mau nerima Opi lagi untuk tinggal di sini.
Opi juga minta maaf ya, Tante. Kalau waktu itu Opi pergi tanpa bilang ke Tante.
Ya tante tahu lah.
Tapi sekarang Opi jadi nggak.

Karena Opi pergi dari rumah itu tanpa bilang ke dia.
Ih, naha kitu?
Kan kamu sendiri yang diusir sama orang-orang sombong eta.
Ih, tante mah benci ngeliatnya.
Ih, pikasebeleun pisan.
Mukanya serem deh.
Siga eta jurig.
Kamu jangan ada urusan lagi sama mereka lah.
Lagian juga kamu bisa ya betah tinggal di sana.
Tante mah tidak bakalan bisa betah di ditu mah.
Tante Safira sama Era itu emang jahat.
Tapi untungnya di rumah itu ada Laura, ada Ibu Omas, ada Om Paul juga.
Mereka baik banget sama Opi.
Dan makanya Opi harus terima kasih sama mereka karena mereka mau beri tumpangan untuk Opi.
Terserah kamu sajalah.
Yang penting buat tante mah kamu sudah pulang.
Habis kalau kamu pergi teh, rumah sepi, hati tante juga sepi.
Jangan kabur deui nya.
Sok atuh makan.
Ya, makasih ya, Tante.
Hei Laura, kalau berantem caranya bukan kayak gini.
Nih lu liatin nyalu nih.
Gue mau hajar nih dia.
Enak aja you.
Biar I hajar nih perempuan kampungan ini.
Teh.
Lu ajarin tuh anak lu berantemnya kayak orang hutan, tau nggak?
Ngatain gua udik.
Lu tuh yang mudik.
Hei, Era, kamu lihat ini mami kamu untuk lawan si orang kampungan.
Gak.
Nih, Lara, nih caranya kayak gini nih.
eh tua ya
Ih.
Udah bikin Rema rela.
Liatin muka lu sono.

Double loser.

Aduh.
Tahan dong, Mi.
Lihat nih pipi mami jadi kayak begini nih.
Emang mereka berdua tuh nyebelin banget, Mi.
Aduh, Era tuh bisa stres kalau serumah sama mereka terus.
Mami akan cari cara supaya bisa usir mereka berdua dari tempat ini.
Bagus, Mi. Lebih cepat, lebih baik.
Mami jadi ingat.
Tolong kamu ambil handphone mami dulu.
Aduh, siapa sih ini ganggu mulu?
Iya, Jeng, Safira. Aduh, tumben amat nih nelpon-nelpon. Ada angin apa?
Aduh begini Jeng Ika.
I tuh tiba-tiba jadi inget sama you.
You itu dulu kan angkat beban berat-berat kan?
Seperti binaragawati gitu.
You pasti bisa bikin KO itu I punya saingan dalam rumah ini, si Omas itu.
Aduh, Ceng Ika.
Dia itu badannya cuma kecil, ceking.
Maksudnya apa yang bisa saya bantu buat yang...
Saya mau you singkirkan itu perempuan dari rumah saya.
Oh, pasti bisa lah. Apa sih yang nggak bisa buat Jen?
Tapi Jeng, ini nggak gratis kan? Jeng tahu sendiri.
Oh my God, Jeng Ika, you know me kan?
Kalau masalah uang itu, I nggak ada masalah.
I akan bayar berapapun yang you minta.
Yang penting you singkirkan itu dua orang kurang ajar dari rumah saya.
Pasti, Jeng, jangan khawatir.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, sakit semua badan.
Aduh, aduh. Bener-bener gara-gara Sapira nih.
Udah kamu tenang aja sayang, sebentar lagi dua orang kurang ajar itu keluar dari sini.
Mami yakin gak sih cewek yang barusan Mami telepon itu bisa ngalahin si cewek bibir monyong itu?
Imun Mami itu kuat banget.
Lagi juga si monyong itu kan badannya ceking.
Pasti dia akan keluar dari rumah ini karena papi kamu gak ada.
Jadi nggak ada yang belain mereka lagi.
Cuma sekali pukul aja langsung mereka bisa pingsan.
Aduh, Pi, tau gak sih?
Seharian tuh kemarin gue mikirin lo, takut ada apa-apa sama lo.
Udah lo tenang aja, Ra.
Lagian Tante Merry jemput gue kemarin.
It's okay. Yang penting sekarang gue udah tahu kalau lo tuh gak apa-apa.
Hei, pagi semuanya.
Ini kok mirip mobil yang biasa kamu bawa?
Eh, berarti lu udah balik ke rumahnya Tante Merry dong?
Bukannya dia marah besar sama kamu?
Gak tau deh.
Tapi yang jelas kemarin malah Tante Merry sendiri yang jemput aku.
Gue demen nih kalau kayak gini.
Kalau Tante Merry nggak marah gue demen nih.
Yuk, udah yuk, Ra.
Huh, bangetan banget.
Ada kontainer datang kemari.
Eh, malah diem aja.
Ada di dalam, ada di dalam.
Bentar, bentar ya, bentar.
Keket, ular keket, kuntilanak, ada temen lu nih. Diam!
Oh, your
Kedengeran sampai ke dalam.
Akhirnya you datang juga ke sini.
Mana orangnya yang mau saya hajar?
Ini dia nih biang keroknya cewek.
Kampung ini harus you usir dari rumah ini.
Eh, apa salah gua? Gua mau diajar.
Dikira gue takut sama lu.
Ah, kecil, biarin lu gendut.
Kagak bakalan gue takut, kagak ngaruh.
Kalau berani, ayo maju.
Kamu belum tahu ya, saya ini karateka.
Saya sudah ban hitam.
Ngapain gue takut?
Lu mau sabuk hitam kek.
Mau sabuk kuning, mau hijau kayak.
Mau abu-abu, terserah.
Kecil buat gue.
Ajar nih orang.
Belum pernah kena pukulan gue.

Ini you cewek.
hahaha.
kau tak masuk ke maskasin